Ketua Harian Partai Golkar Nurdin Halid memastikan rapat pleno Partai Beringin akan digelar Rabu malam hari ini.
Selain pembahasan penentuan tanggal penetapan ketua umum baru atau Munaslub untuk menggantikan Setya Novanto.
Rapat pleno akan digunakan sebagai tempat untuk membahas penggunaan hak diskresi dari Novanto.
Yang mengirimkan surat penunjukan Aziz Syamsuddin sebagai penggantinya sebagai Ketua DPR RI.
Meski keputusan itu telah ditolak oleh kader Golkar lainnya, Nurdin mengatakan Aziz tetap dapat mencalonkan diri maju di bursa Ketua Umum Partai Golkar.
Sementara menurut Nurdin, penggunaan hak dekresi tidak melanggar diskresi, maksud kami tidak melanggar aturan, namun tetap harus dikonsolidasikan ke anggota lain.
Untuk menentukan jadwal pelaksanaan Munaslub. Itulah konsolidasi Partai Golkar dalam menyelesaikan berbagai masalah berkaitan dengan penggantian ketua umum. Dan insya Allah ini akan berjalan dengan baik.
Nanti kita lihat apa besok, siapa-siapa yang banyak sekali kader Partai Golkar yang ada di fraksi.
Yang punya kompetensi untuk kapasitas anggota DPR. Ada Aziz Syamsuddin, ada Muhammad Susantio, banyak kader-kader.
Itu penunjukan itu harusnya dibicarakan di pleno.
Kalau surat itu disetujui rapat pleno, maka bisa dikirimkan.
Kalau tidak disetujui tidak bisa dilanjutkan.
Boleh saja ketua umum menggunakan hak diskresinya.
Tetap harus dilakukan dalam partai.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di kantor DPP Partai Golkar Jakarta.
Rifana, menarik sekali melihat perkembangan Partai Golkar beberapa hari terakhir yang memang erat kaitannya, mereka menunggu perkembangan sidang perdana Setya Novanto.
Nurdin Halid mengatakan rapat pleno akan dilakukan pada hari ini, malam ini.
Bagaimana dengan Idrus Marham?
ya sama sore putri
Ya, selamat sore Putri.
Spekulasi tentang berlangsungnya rapat pleno DPP Partai Golkar ini terjawab sudah setelah tadi jaksa dari KPK membacakan surat dakwaan terhadap terdakwa kasus korupsi KTP elektronik yang juga ketua umum dari Partai Golkar Setya Novanto.
Karena betul sekali tadi sempat ada indikasi yang sempat disebutkan oleh PLT Ketua Umum DPP Partai Golkar Idrus Marham.
Jika memang surat dakwaan batal dibacakan hari ini, maka rapat pleno akan ditunda pada besok malam.
Namun jika memang surat dakwaan dibacakan pada sidang perdana hari ini, maka rapat pleno akan tetap digelar.
Dan tadi kami sudah mendapatkan konfirmasi resmi dari Ketua Harian DPP Partai Golkar Nurdin Halid bahwa memang karena surat dakwaan ini sudah dibacakan.
Maka nanti malam rapat pleno akan tetap digelar pada pukul 19 waktu Indonesia Barat dengan agenda membahas sejumlah isu strategis.
Seperti kita tahu bahwa nanti akan disampaikan permintaan untuk penggelar Munaslub atau Musyawarah Nasional luar biasa yang sudah diajukan oleh 34 DPD 1 seluruh Indonesia.
Dan kemudian setelah membahas soal.
Keinginan dari Munaslub, kapan sebetulnya Munaslub ini akan digelar, kemudian lokasinya di mana dan bagaimana mekanisme serta tata cara dari pemilihan ketua umum baru pengganti Setia Novanto nanti akan dibahas dalam rapat pleno.
Dan yang tidak kalah penting bahwa nanti dalam rapat pleno juga akan dibahas soal surat penunjukan dari Setia Novanto kepada Ketua Banggar DPR RI.
Yakni Aziz Syamsuddin sebagai calon penggantinya di Ketua DPR RI, namun kemarin sudah batal dilantik dan tentu saja nanti Aziz Syamsuddin akan bertarung secara politik meyakini.
Di depan 300 pengurus DPP Partai Golkar dalam rapat pleno untuk bisa meyakinkan mereka supaya ia bisa dilantik sebagai Ketua DPR RI.
Tadi sekali lagi Nurdin Halid mengisyaratkan bahwa apa pun keputusannya tentang posisi ketua DPR sebetulnya tidak usah menunggu Munaslub sampai ada pemilihan ketua umum baru.
Namun nanti jika memang rapat pleno menyepakati nama yang akan mengganti posisi Setia Novanto sebagai Ketua DPR RI, maka itu dapat dilakukan.
Namun sekali lagi Putri, keinginan dari Aziz Syamsuddin maupun tadi.
Dari Nurdin Halid ternyata ditentang oleh kubu dari Airlangga Hartarto, kemudian Yoris Raweyai dan juga sejumlah pengurus DPP Partai Golkar lainnya yang juga kontra dari Setya Novanto.
Mereka menginginkan bahwa posisi ketua DPR ini bisa dipilih setelah adanya ketua umum baru yang dipilih melalui forum Munaslub.
Soal kapan diselenggarakannya Munaslub ini juga sangat menarik, nanti akan terjadi perdebatan yang cukup kencang sekali sebetulnya dalam rapat pleno.
Karena kubu dari Erlangga Hartarto dan juga dari kubu 34 DPD 1.
Seluruh Indonesia menginginkan agar Munaslub digelar pada bulan Desember 2017. Kami mendapatkan bocorannya bahwa mereka sudah mempersiapkan sebetulnya Munaslub digelar pada tanggal 21 sampai 23 Desember 2017 di salah satu lokasi yang sudah di-booking.
Namun kubu dari Idrus Marham kemudian juga dari Nurdin Halid tadi sudah mengatakan bahwa tidak bisa begitu saja DPD 1 mendikte DPP Partai Golkar.
Karena mengingat ada mekanisme yang harus ditempuh dan juga tata cara sesuai dengan ADART.
Partai sehingga tidak bisa serta-merta DPD 1 mengancam DPP jika memang tidak bisa menyelenggarakan Munaslub pada bulan Desember ini.
Tadi dari Nurdin Halid dan juga Idrus Marham sempat mengisyaratkan bahwa Munaslub bisa saja digelar pada tanggal 9 Januari atau bulan Januari.
Ini sebetulnya sama persis informasi yang saya dapatkan bahwa kubu dari Setia Novanto atau kubu dari Idrus Marham menginginkan agar pendaftaran pilkada serentak di 171 daerah ini selesai dilakukan terlebih dahulu.
Setelah pendaftaran pilkada baru nanti DPP Partai Golkar menggelar Munaslub.
Namun sekali lagi kubu dari Airlangga tidak menginginkan agar Munaslub ini digelar pada bulan Januari dan mereka mengancam ada langkah-langkah yang akan diambil nanti oleh DPD 1 dan juga kubu dari Airlangga Hartarto.
Kalau Munaslub tidak segera digelar pada bulan Desember, maka mereka akan mengambil alih dan juga membekukan DPP Partai Golkar.
Sehingga sangat menarik sekali Putri melihat dinamikanya.
Tadi kami juga mendapatkan informasi ada rapat-rapat yang digelar.
Di luar DPP Partai Golkar yang digelar oleh kubu dari Airlangga Hartarto, kemudian dari kubu Idrus Marham.
Menarik juga ini ada informasi bahwa yang terakhir kami dapatkan bahwa Idrus Marham sudah mengisyaratkan tidak akan maju sebagai calon ketua umum.
Namun ia sedang melobi ataupun melakukan bargaining politik dengan calon-calon ketua umum supaya tetap mempertahankan posisinya sebagai Sekretariat Jenderal atau Sekjen dari DPP Partai Golkar.
Sementara sampai sejauh ini yang sudah mengisyaratkan untuk maju sebagai calon ketua umum ini ada tiga orang.
Erlangga Hartarto yang merupakan Korbit Perekonomian.
Kemudian Ketua Banggar DPR RI Aziz Syamsuddin.
Yang ketiga adalah putri dari mantan Presiden Soeharto yakni Titiek Soeharto yang sudah juga mengisyaratkan untuk maju.
Namun kalau kita lihat konstelasinya memang Putri sangat besar sekali dukungan yang diberikan kepada Erlangga Hartarto.
Namun sekali lagi sangat cair sekali konstelasi di internal Partai Golkar. Apakah memang Airlangga bisa memenangkan kursi Beringin satu?
Kami masih belum bisa untuk memastikan.
Karena ada 516 pemilik suara.
Dalam Partai Golkar yang akan memberikan suaranya untuk memilih calon ketua umum baru pada Munaslub yang akan digelar.
Ataupun ditentukan nanti dalam rapat pleno, Putri.
Rifana, faksi-faksi yang terjadi di Golkar ini apakah juga masih menunjukkan bahwa Setia Novanto masih punya pengaruh yang cukup kuat?
Ya, betul sekali Putri, apa yang Anda sampaikan tadi bahwa sikap-sikap politik yang disampaikan oleh elit-elit dari Partai Golkar seperti Idrus Marham, kemudian Aziz Syamsuddin dan juga Wasekjen Maman Abdurrahman ini sepertinya mengisyaratkan bahwa memang kekuatan dari Setya Novanto di internal partai ini masih sangat kuat karena informasi
Golkar tahun 2009 hingga 2014 sehingga ia mengetahui betul sebetulnya tata kelola anggaran dan siapa-siapa saja yang memperoleh aliran dana, dan ia menggunakan kartu-kartu truf tersebut untuk mengancam kolega-kolega politiknya di internal Partai Golkar.
Sehingga keluarlah surat memang penunjukan dari Aziz Syamsuddin sebagai Ketua DPR RI itu salah satu indikasinya adalah adanya ancaman sebetulnya yang diberikan oleh Setia Novanto.
Kepada Ketua Dewan Pembina Abu Rizal Bakri, kemudian Idrus Marham dan juga sejumlah pengurus DPP partai lainnya, Putri.
Menarik sekali sebenarnya, sampai mereka tidak berkutik.
Dan ancaman ini Anda bisa konfirmasi.
Ini dari siapa saja, Rifana, sebenarnya?
Ya Putri, kami mencoba sebetulnya mengkonfirmasi hal ini terhadap Aziz Syamsuddin, Ketua Banggar DPR RI yang memang ditunjuk sebagai Ketua DPR oleh Setya Novanto.
Namun ia sekali lagi mengelak adanya ancaman.
Namun kami mengkonfirmasi kepada beberapa petinggi dari fraksi partai politik yang kemarin menghadiri rapat badan musyawarah pada hari Senin.
Untuk menentukan posisi ketua DPR RI, mereka membenarkan bahwa ada ancaman sebetulnya ataupun ada pesan yang
Disampaikan oleh Aziz Syamsuddin di depan 10 pimpinan fraksi DPR RI bahwa Setya Novanto mengatakan dirinya memiliki rekaman-rekaman siapa saja yang sudah pernah datang kepadanya untuk meminta jabatan ataupun anggaran.
Dan kami mengkonfirmasi setidaknya kepada dua pimpinan fraksi dari partai politik yang tidak bisa saya sebutkan namanya tentu saja.
Dan mereka mengonfirmasi bahwa betul sekali ada ancaman tersebut, ada pesan tersebut yang disampaikan oleh Aziz Syamsuddin seperti yang disampaikan juga oleh Setya Novanto kepada Aziz Syamsuddin di depan pimpinan fraksi-fraksi tersebut.
Tersebut, Putri. Baik, baik. Terima kasih Rifana Pratiwi dari kantor DPP Partai Golkar.